Sementara di barat Indonesia, Selasa siang satu pasangan sejenis menerima hukuman cambuk di halaman Masjid Syuhada Banda Aceh.
Keduanya menerima hukuman sebanyak 82 kali cambuk.
Dua pria yang ditangkap pada 28 Maret 2017 lalu menerima hukuman cambuk di muka umum.
Keduanya ditangkap karena melakukan hubungan seks sesama jenis.
Setelah terbukti melanggar pasal 63 ayat 1 Qanun Aceh nomor 6 tahun 2014 tentang hukum jinayat.
Mereka diganjar hukuman cambuk sebanyak 85 kali.
Namun mereka hanya menerima 82 kali cambuk karena dikurangi 3 hari masa tahanan.
Cambuk dilaksanakan oleh tiga algojo untuk masing-masing tercambuk.

Nomor 7 tahun 2013 ya, hukum acaranya setelah terpidana itu dihukum ya, dieksekusi.
Akan dikembalikan pada pihak keluarga karena ini kan sifatnya sanksi sosial.
Mudah-mudahan dengan di.
Berikan sanksi seperti ini di muka umum.
India juga masyarakat juga bisa.
Setelah dihukum cambuk,
Keduanya akan dikembalikan ke masyarakat.
Ibnu Hajar, Banda Aceh.